Terima kasih Anda masih bersama kami hingga Minggu sore.
Ratusan warga Kabupaten Natuna, Kepulauan Riau masih bertahan di kantor DPRD Kabupaten Natuna.
Mereka menuntut pemerintah pusat memberikan jaminan kesehatan kepada warga Natuna.
Warga menuntut pemerintah pusat, terutama Kementerian Kesehatan,
Memberikan jaminan kesehatan kepada warga Kabupaten Natuna.
Atas kebijakan pemerintah yang menempatkan karantina ratusan WNI dari Tiongkok di Kabupaten Natuna.
Jaminan kesehatan bisa dilakukan dalam bentuk posko-posko pelayanan kesehatan.
Serta tenaga kesehatan dan perlengkapan di Natuna.
Mereka juga meminta Menteri Kesehatan berkantor di Natuna.
Selama proses karantina WNI dari Tiongkok berlangsung.
Dia harus memberikan kompensasi dan jaminan kesehatan terhadap masyarakat Natuna.
Dalam bentuk posko-posko pelayanan kesehatan.

Antibiotik, kemudian psikiater.
Kemudian ke depan untuk menyiapkan sarana prasarana kesehatan yang berkualitas di Natuna.
Kami sifatnya di DPR hanya bisa menampung daripada aspirasi masyarakat.
Sekarang ini tuntutan masyarakat.
Tidak lagi untuk menolak.
Namun tuntutan mereka untuk dipulangkan.
Karena sudah ada di situ.
Itu yang pertama.
Yang kedua, mereka juga minta jaminan kesehatan warga masyarakat Natuna dari pemerintah pusat.
Nah, sifatnya kami paling-paling bisa menyambung komunikasi itu dengan pemerintah daerah.
Untuk disampaikan kepada pemerintah pusat.